Polres Jombang, Jawa Timur masih menyelidiki kecelakaan tunggal yang menewaskan selebritas Vanessa Angel dan suaminya Febri Andriansyah.
Polisi telah mengirim alat sejenis kotak hitam atau black box di mobil yang ditumpangi Vanessa dan keluarga ke Jepang.
Kecelakaan tunggal yang menewaskan Vanessa dan suaminya di Jalan Tol Jombang Mojokerto terus didalami Satlantas Polres Jombang.
Selain pemeriksaan saksi, polisi kini sedang melengkapi berkas penyidikan berdasarkan keterangan ahli Laboratorium Forensik Polda Jawa Timur dan Korlantas Mabes Polri.
Yang terbaru, polisi telah mengirim alat sejenis black box di kendaraan milik Vanessa Angel ke Jepang.
Menurut Kepala Polres Jombang AKBP Nur Hidayat, dari alat sejenis black box ini dapat diketahui sejumlah data tentang kecepatan,
Pengereman, dan fitur mobil yang aktif di mobil saat kecelakaan.
Untuk mendapatkan data dibutuhkan waktu pemeriksaan hingga satu pekan. Hasilnya adalah untuk mengetahui rekaman data kejadian secara digital terkait dengan peristiwa waktu jam J-nya, menitnya itu apa yang terjadi. Itu yang mendukung dari kegiatan utama dari penyidikan.